Sistem layanan panggilan darurat 110 milik Kepolisian Republik Indonesia.
Diklaim memudahkan masyarakat untuk melaporkan suatu kejadian dan gangguan Kamtibmas di sekitarnya.
Namun sosialisasi yang kurang optimal membuat sistem ini kurang diminati oleh masyarakat.
Padahal layanan ini adalah salah satu solusi saat terjadi kejahatan.
Ternyata layanan call center 110 milik Polri tidak begitu populer.
Padahal layanan ini sudah ada sejak 3 tahun silam.
Layanan ini mempermudah pengaduan dan juga pelaporan dari masyarakat.
Terhadap beragam tindakan kriminal serta aksi kejahatan yang mengganggu Kamtibmas.
Namun sayang, kurangnya sosialisasi membuat layanan ini tidak begitu diminati masyarakat.
Sistem layanan panggilan darurat bebas pulsa.
melayani segala hal yang terjadi di sekitarnya
Segala bentuk pengaduan selama 24 jam.
Tidak hanya pengaduan yang berkaitan dengan tindak kriminal.
Namun keluhan terkait pelayanan kepolisian di seluruh Indonesia.
Sebanyak 100 operator siap untuk melayani aduan masyarakat.
Karena itu, pihak kontak senter Polri ini menyatakan sangat responsif.
Terhadap setiap aduan dan laporan yang diterima.
Dari semua laporan yang masuk ini semua, khususnya dari 110.
Kita kurang dari 5 menit, kita sudah harus bisa mengirim laporan tersebut.
Ke masing-masing Polres sesuai dengan kejadian.
Layanan terpadu berbasis teknologi mumpuni seperti ini.
Tentu dapat bersinergi dengan seluruh pihak terkait.
Jika sosialisasinya terus dimaksimalkan.
Jangan sampai respon cepat yang ditunggu masyarakat.
Tidak ditindaklanjuti atau justru menemui jalan buntu.